Setia Novanto akan segera dipindahkan ke Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin Bandung Jumat ini.
Sebagai eksekusi dari putusan hakim yang menjatuhkan vonis 15 tahun penjara pada mantan ketua DPR itu.
Menurut kuasa hukum Novanto yang ditemui di depan rumah tahanan KPK pada Jumat pagi,
Administrasi eksekusi kliennya diharapkan rampung sebelum Jumat siang.
Firman menambahkan keluarga Novanto akan menunggu di Lapas Sukamiskin, Bandung.
Novanto dipastikan menyusul dua terpidana kasus IKTP, Irman dan Sugiharto, ke Lapas Sukamiskin.
Setelah dirinya memutuskan tidak mengajukan banding atas vonis yang dijatuhkan hakim pada 24 April yang lalu.
Jumat pagi, Lapas Sukamiskin sepi dari pengamanan jelang kedatangan Setia Novanto.
Novanto diperkirakan akan tiba sore nanti, sementara untuk kelengkapan administrasi pihak lapas mengaku sudah menyelesaikannya.
Pagi hari ini tentu kita.
Mempersiapkan segala sesuatu termasuk prosedur administratifnya.
Mulai dari berita acara pengeluaran, sampai kemudian berita tahanan, sampai pelimpahan.
Nah, sebenarnya ya kita berharap pagi ini sudah bisa selesai.
Tapi kita serahkan pada administrasi Komisi Pemberantasan Korupsi karena pada JPU sebenarnya sudah selesai.
Hanya tinggal sekarang pada karutan dan surat jalan lah kira-kira itu.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di gedung KPK Jakarta.
Dan produser lapangan ada Kiki Haryadi di Lapas Sukamiskin, Bandung.
Saya ingin ke Maria terlebih dahulu.
Maria, bagaimana dengan rencana pemindahan Setia Novanto ke Lapas Sukamiskin?
Sudah adakah informasi kapan tepatnya Novanto akan meninggalkan rutan KPK dan menempati salah satu sel di Lapas Sukamiskin?
Selamat siang, Reinhardt.
Betul sekali pertanyaan Anda, apakah memang sudah ada keterangan dari pihak KPK?
KPK sejak tadi pagi sudah menyatakan bahwa pemindahan terhadap Setia Novanto akan dilakukan hari ini selepas sholat Jumat ditunaikan.
Sehingga memang ada beberapa kali perubahan penjadwalan pemindahan yang beberapa kali juga kami dengar bahwa kemarin akan dijadwalkan pada pukul 8 atau 9 pagi tadi.
Tetapi kemudian ada perubahan dan KPK menyatakan akan memindahkan Setya Novanto ke Lapas Sukamiskin, Jawa Barat pada nanti selepas sholat Jumat ditunaikan.
Dan untuk pemindahan ini nanti prosedur yang dilakukan adalah prosedur seperti biasa.
Reinhard, tidak ada yang istimewa dari perpindahan Setya Novanto ke Lapas Sukamiskin, Bandung, Jawa Barat.
Hanya Setia Novanto nanti akan menggunakan mobil tahanan KPK dan kemudian dibawa ke Lapas Sukamiskin.
Hanya seperti itu saja.
Tidak ada yang istimewa, sama dengan perpindahan terpidana koruptor lainnya yang kemudian dipindahkan dari KPK menuju ke Lapas Sukamiskin.
Saya memiliki beberapa catatan memang dalam Lapas Sukamiskin Bandung, Jawa Barat ini memang ada sejumlah koruptor yang saat ini menghuni di Lapas Sukamiskin.
Di antaranya adalah Muhammad Sanusi, kemudian ada Andi Tovantiro, kemudian ada Irman Gusman, dan ada Muhammad Nazarudin.
Yang kemudian menarik di sini Reinhardt, Muhammad Nazaruddin merupakan
Pihak yang pertama kali menyuarakan kasus KTP elektronik dan bahkan akhirnya menyeret Setya Novanto masuk ke Lapas Sukamiskin hari ini nanti sampai dengan 15 tahun ke depan.
Kemudian kalau kita berbicara mengenai vonis yang dijatuhkan oleh majelis hakim pada beberapa waktu yang lalu.
Selain kemudian divonis 15 tahun penjara, Setya Novanto juga harus mengembalikan denda 500 juta rupiah dan juga mengembalikan uang yang diduga masuk ke rekening atau ke dalam.
Sekitar 7,3 juta dolar Amerika Serikat. Kemudian yang menjadi pertanyaan apakah 7,3 juta dolar Amerika Serikat ini sudah diberikan oleh Setya Novanto ataukah belum?
Karena ada waktu yang mengikat dari pengembalian ini, yaitu paling lambat adalah 30 hari setelah putusan dilakukan atau diberikan oleh majelis hakim.
Putusan kemarin tertanggal 24 April 2018 sehingga 30 hari terhitung sejak hari itu adalah tanggal 24 Mei.
2018. Dan kalau tadi saya mempertanyakan ini kepada Firman Wijaya yang merupakan kuasa hukum dari Setya Novanto, Firman menyatakan bahwa pihaknya tengah memperhitungkan bagaimana pengembalian 7,3 juta dolar Amerika Serikat ini.
Karena ada perbedaan juga yang kemudian dirasakan oleh pihak Setia Novanto dan juga KPK.
Dalam amar putusannya kemarin yang terhitung dari 7,3 juta dolar Amerika Serikat ini menggunakan kurs 2010, yaitu menggunakan kurs rupiah 9.800 rupiah, sehingga
Yang harus dikembalikan Setia Novanto adalah berkisar 72,5 miliar rupiah.
Kalau kemudian dikurangi pengembalian Setia Novanto senilai 5 miliar rupiah, maka Setia Novanto hanya tinggal mengembalikan sekitar 66 sekian miliar rupiah saja.
Dan kemudian Reinhard, yang juga jadi menarik, kalau tadi kita sebut 15 tahun waktu yang akan dihabiskan Setya Novanto di Lapas Sukamiskin.
Maka akan ada penambahan 2 tahun lagi jika Setia Novanto.
Tidak juga mengembalikan uang senilai 7,3 juta dolar Amerika Serikat, dan ketika tidak bisa mengembalikan maka kemudian hartanya disita oleh KPK.
Tetapi kalau tidak mencukupi, maka akan diganti dengan kurungan penjara maksimal 2 tahun, sehingga bisa jadi tidak 15 tahun tetapi 17 tahun.
Kalau memang Setia Novanto tidak bisa mengembalikan 7,3 juta dolar Amerika Serikat.
Dan kemudian kalau dari tanggapan KPK terhadap banding Setia Novanto.
Beberapa hal yang kemudian diberikan oleh KPK bahwa KPK menerima apa pun keputusan dari Setia Novanto.
Karena memang kalau ada banding yang diupayakan, maka KPK juga siap mengupayakan hal yang serupa.
Tetapi ketika Setia Novanto memutuskan untuk tidak melakukan banding, maka KPK tentu saja akan menerima hal ini.
Dan kemudian juga akan melakukan pengusutan terhadap dugaan dugaan adanya keterlibatan pihak lain.
Kemudian adanya aliran dana yang masuk ke pihak-pihak lain yang saya dengarkan juga.
dorong dorongan dan juga mencari penyelamatkan

Juga menyatakan bahwa seharusnya nih KPK kemudian setelah Setia Novanto tidak banding.
Maka harus ada pengusutan mengenai korupsi korporasi.
Di mana dalam tuntutan maksud kami tuntutan kepada Setia Novanto pada saat itu.
Ada 7 korporasi yang kemudian disebutkan oleh jaksa penuntut umum.
Yaitu PNRI, kemudian LEN, Quadra Solution, kemudian Sucofindo.
Kemudian ada Mega Lestari Unggul dan juga PT Sandipala.
Yang semuanya ini terkait dengan konsorsium PNRI pemenang tender dari KTP elektronik.
Sehingga nantinya juga KPK didesak oleh sejumlah elemen masyarakat.
Dan juga KPK sendiri kemarin sudah mengungkapkan bahwa mereka akan fokus.
Untuk kemudian melanjutkan kasus mega korupsi KTP elektronik ini.
Baik kepada korporasi maupun kepada perseorangan yang diduga.
Turut terlibat dalam kasus mega korupsi KTP elektronik.
Kami di sini masih menunggu bagaimana keterangan selanjutnya dari pihak KPK.
Apakah betul nanti Setia Novanto setelah menunaikan sholat Jumat.
Kemudian langsung akan dibawa ke Lapas Sukamiskin.
Ataukah ada beberapa berkas kembali yang akan kemudian dicek terlebih dahulu.
Baru kemudian diantarkan ke Sukamiskin.
Dan untuk kemudian tinggal di Sukamiskin.
Menjalani hukumannya selama 15 tahun penjara. Reinhardt.
Terima kasih Maria Sarjana dari Anda di gedung KPK.
Saya ingin bergeser langsung ke Lapas Sukamiskin.
Di sana sudah ada Kiki Haryadi.
Kiki, kalau tadi kita merunut dari pernyataan.
Ataupun laporan dari Maria Sarjana bahwa setelah sholat Jumat, artinya.
Mungkin Setia Novanto akan tiba di Sukamiskin sore nanti.
Seperti apa tempat ataupun sel yang akan ditempati oleh Setia Novanto?
Apakah sudah ada informasi sel mana yang kemudian akan ditempati oleh Setnov?
Dan bagaimana prosedur nantinya ketika Setnov datang di LP Sukamiskin?
Reinhard, selamat siang.
Betul yang kemudian disampaikan oleh rekan kita Maria Sarjana.
Bahwa memang dipastikan Setia Novanto akan meninggalkan KPK.
Menuju Kota Bandung ini selepas sholat Jumat. Dan kalau
Pantauan kami langsung dari Lapas Sukamiskin menginformasikan.
Bahwa saat ini jelang sore nanti dipastikan Setia Novanto terpidana.
Akan tiba pada pukul kurang lebih sore hari nanti.
Begitu kami belum bisa memastikan pukul berapa Setia Novanto akan tiba di Lapas Sukamiskin.
Tapi kalau jika melihat bagaimana kondisi saat ini di Lapas Sukamiskin,
Saya akan memperlihatkan kepada Anda.
Pengamanan tidak diperlihatkan begitu ketat yang terjadi di Lapas Sukamiskin pada siang hari ini.
Sejak pagi tadi kami memantau berbagai titik dan juga lokasi yang ada di Lapas Sukamiskin ini.
Belum ada pengamanan dari pihak kepolisian yang kemudian berjaga untuk mengamankan.
Kedatangan Setia Novanto yang akan menjalani hukuman selama 15 tahun penjara.
Terkait dengan kasus KTP elektronik.
Dan kemudian juga kalau berbicara mengenai di mana Setia Novanto yang nantinya akan di.
Didiamkan salah satu ruangan di Lapas Sukamiskin ini.
Konfirmasi langsung kami bersama dengan Kabid Administrasi Kamtib Lapas Sukamiskin.
Bapak Slamet Wijoyo mengatakan bahwa hingga saat ini memang belum ada informasi lebih jelas.
Di mana Setia Novanto kemudian.
Akan menjalani hukuman selama 15 tahun penjara.
Kalau berbicara mengenai kapasitas begitu, satu yang kemudian menarik di Lapas Sukamiskin ini.
Terdapat ada 552 ruangan sel yang sudah dipersiapkan oleh Lapas Sukamiskin ini.
Dan tersisa ada 112 sel yang masih kosong.
Artinya Setia Novanto akan menjalani kurungan ini di salah satu sel tersebut.
Ada sejumlah skat ataupun blok-blok mana yang kemudian nantinya akan digunakan oleh Setia Novanto.
Kami coba konfirmasi bertanya langsung kepada sejumlah petugas sipir.
Yang ada di Lapas Sukamiskin ini.
Mereka belum bisa mendapatkan informasi dan juga memberitahu kepada awak media.
Yang sudah memantau sejak pagi tadi.
Tepat di belakang saya ini, Reinhardt, ini merupakan akses utama.
Nantinya Setia Novanto akan masuk ke dalam Lapas Sukamiskin pada sore hari nanti begitu.
Konfirmasinya tidak ada pengamanan khusus, kemudian juga tidak ada hal yang spesial.
Yang akan dilakukan oleh pihak Lapas Sukamiskin kepada terpidana Setia Novanto.
Selama 15 tahun ke depan akan menjalani pembinaan di tempat ini.
Kemudian juga konfirmasi langsung.
Kami terkait dengan bagaimana nanti teknis begitu.
Terutama administrasi yang kemudian juga tadi sudah disampaikan oleh Maria Sarjana.
Masih terus dilakukan, tapi konfirmasinya bahwa di tempat ini.
Administrasi sudah selesai dilakukan, sudah selesai dirampungkan.
Artinya hanya tinggal menerima saja Setia Novanto untuk datang ke Lapas Sukamiskin.
Kota Bandung ini.
Kami juga sempat tadi mencari informasi apakah sudah ada keluarga.
Yang kemudian sudah hadir di sini, istri ataupun anak dari Setia.
konfirmasinya belum ada satupun

keluarga yang sudah hadir di sini ada keluarga yang sudah hadir di sini
Untuk kemudian nantinya akan menerima kedatangan dari Setia Novanto.
Dipastikan Setia Novanto akan tiba di Lapas Sukamiskin Bandung ini.
Menjelang sore ataupun petang nanti. Reinhardt.
Setia Novanto akan tiba di LP Sukamiskin, namun memang sampai dengan siang hari ini.
Belum ada informasi ya di mana kemudian ataupun sel mana.
Yang akan ditempati oleh Setia Novanto.
Terima kasih Kiki Haryadi, langsung dari LP Sukamiskin di Bandung, Jawa Barat.
Dan sebelumnya ada Maria Sarjana langsung dari gedung KPK di Jakarta.